Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan akan memberi nama tiga pulau reklamasi di Teluk Jakarta yang sudah terlanjur dibangun.
Yakni Pulau C, D, dan G.
Dilansir dari laman detik.com, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan belum memberitahu nama baru untuk ketiga pulau tersebut.
Lebih lanjut, Anies mengumumkan pembangunan ketiga pulau ini diserahkan kepada BUMD.
Yakni PT Jakarta Propertindo atau Jakpro dan Tim Gubernur untuk Percepatan Pembangunan atau Tim TGUPP.
Anies bahkan telah memiliki gambaran terkait pengelolaan pulau reklamasi.
Di mana nantinya ketiga pulau ini akan digunakan untuk kampung nelayan hingga pasar ikan.
Selain itu, Pemprov DKI juga akan melakukan peremajaan, yakni kampung nelayan dan juga pantainya terbuka untuk umum.
Anies juga mengatakan pihaknya akan membentuk tim terpadu.
Untuk membuat perencanaan rinci, baik untuk prasarana, sarana, dan utilitas.